Pakai ada acara kabur segala, papa nyariin kamu loh.
Ibu, saya benar-benar minta maaf ya saya terlambat.
Kok kamu bisa bareng sama Kak Rafael?
Kau masih ingat saya?
Saya Rafa, temennya Ricky.
Terus saya ngeliat kamu lari-lari.
Kamu gak apa-apa?
Enggak, aku nggak apa-apa.
Kamu megang aku.
Aku takut banget, aku kira kamu orang jahat.
Biar kamu lebih rileks.
Sekarang kamu tarik nafas.
Kamu jadi lebih tenang.
Makasih banyak ya, Rafael.
Tapi kok kamu sendirian di sini?
Aku pergi naik taksi.
Terus di jalan taksinya mogok.
Cari kendaraan lain.
Akhirnya aku lihat.
Begitu aku mau ke sana.
Ada cowok-cowok gitu kayak gangguin aku.
Kayak aku takut banget.
Aku takut mereka orang jahat.
Ada yang luka?
Gak apa-apa, aku gak apa-apa kok.
Kalau boleh tahu.
Emangnya kamu mau ketemu sama siapa?
Aku mau ketemu sama Ibu Rosa Alfahri.
Suami Andin kan Alfahri juga.
Jessica ini sepupunya.
Emangnya kamu kenal sama Aldebaran Alfari?
Iya, aku kenal.
Kamu kenal sama mereka?
Saya kenal banget.
Dan kamu tahu nggak?
Saya juga kenal sama Andin.
Kamu kenal sama Mbak Andin?
Andin itu teman baik saya.
Syukurlah kalau gitu.
Biar lebih aman.
Kamu ketemuan sama mereka di mana?
Saya tahu tempat itu.
Gak apa-apa emang ya.
Makasih banyak loh Kak Rafael sudah bawa Jessy ke sini.
Bu Rosa ini mama mertuaku.
Pernah aku kenal.
Jadi Ibu Rosa ini mama mertuanya Mbak Andin?
Dan Mas Al ini suami aku.
Dunia sempit banget ya.
Eh, aku baru tahu loh.
Yaudah kalau gitu.
Gue duluan ya.
Terima kasih sekali lagi ya.
Gimana kalau kita lanjutkan ngobrol?
ada apa kak
Permisi, Pak Randy.
Ada tamu untuk Bapak.
Kalau gitu saya tinggal dulu ya, Pak.
Tumben datang sini.
Adik udah cerita Ren.
Ternyata Catherine cerita ke Pak Angga.
Gua tau lo pasti kepikiran banget.
Lo pasti bener-bener khawatir.
Cuman yang dibilang sama adik gue.
Ada benarnya juga.
Lo gak bisa tinggal diam kayak begini.
Sementara nyokap lo disekap kayak begitu.
Iya, tapi saya tahu persis.
Entah kenapa ya.
Feeling gue kayaknya nggak mungkin deh.
Om Irfan sampai nyelakain nyokap lo.
Kayaknya nggak mungkin.
Dan kita nggak mungkin tinggal diam kayak begini aja.
Kita harus bergerak sekarang.
Kita cari informasi di mana keberadaan nyokap lo.
Kita ke rumah Om Irfan sekarang.
Kita ancam dia.
Lo gak usah takut, ada gua.
Ren, ini Mama.
Mama di mana, Ma?
Ini nomor telepon siapa, Ma?
Mama baik baik aja kan?
Mama gak ada yang luka?
Enggak, mereka tuh enggak melukai Mama.
Tapi mereka menyekap Mama Ren.
Aduh, Mama takut sekali nih.
Mama di mana sekarang?
Mama tadi pura-pura aja.
Mama tuh vertigo.
Tapi di mana ya ini, sebentar bentar.
Ini di mana ini?
Klinik Peninsula Park Apartemen, Ibu.
Ren, ini tuh di klinik Peninsula.
Aku pasti bakal cari cara.
Buat selamatin mama.
Jangan sampai mereka lukain mama.
Terima kasih ya, Sus.
Mama saya sekarang ada di.
Klinik Peninsula Park Apartemen.
Sana sekarang, gue ikut. Baik, ayo. Keisha, sayang. Keisha, alhamdulillah.
Alhamdulillah, kamu nangis terus dari Bandung.
Sampai sini sekarang.
Setelah mama gendong 2 jam.
Akhirnya Keisha tidur juga.
Alhamdulillah mama senang.
Mama capek, mau istirahat dulu ke kamar.
Nanti kalau Keisha bangun.
Kasih tau mama ya.
Membesarkan seorang anak.
Apalagi seorang putri.
Tanpa kehadiran seorang ibu.
Itu sangat berat.
Kamu jangan ngeluh ya.
Yaudah, Papa istirahat dulu ya.
Jadi gimana aja?
Om Irfan tahu kamu ke sini.
Papa nggak tahu.
Tadi aku diem-diem soalnya.
Pasti Om Irfan cemas banget saat ini.
Karena nyariin Jesse.
Bu Rosa ketemu saya mau bicara soal apa, Bu?
Saya pernah menyuruh Dennis untuk menyelidiki kamu.
Karena saya nggak ada maksud apa pun dan saya tidak menyuruh Dennis untuk melakukan suatu hal lebih dari apa yang saya minta.
Saya cuma menyuruh dia untuk menyelidiki kamu.
Bukan urusan kamu.
Tapi kalau sampai keluarga Alfahri tahu, kamu akan pasti sangat dicurigai.
Dan kamu akan dikait-kaitkan dengan kematian Pak Hartawan Alfahri.
Yang jelas saya tidak ada sangkut pautnya atas kematian Pak Hasan.
Sayangnya, kalau kamu sampai ketahuan memalsukan data, kamu akan menjadi tersangka utama.
Jessica! Ibu Rosa.
Ada kami di sini. Kami akan jagain kamu.
Dan kamu gak akan pernah untuk ngalamin masalah itu lagi.
Ya kamu tenang.
Makasih, Mbak.
Kamu tahu nggak CV yang kamu kasih ke PT Hartawan Sentosa itu CV palsu?
Iya, saya tahu.
Kenapa pakai CV palsu?
Jujur, memang saya tahu CV saya palsu.
Tapi saya nggak tahu apa dibalik itu semua.
Kerja di kantornya Pak Hartawan hanya untuk melihat strategi bisnisnya Pak Hartawan.
Karena pada saat itu Pak Hartawan adalah lawan bisnisnya papa saya.
Tapi lebih dari itu saya nggak tahu apa-apa.
Saya benar-benar gak pernah merencanakan hal jahat untuk Pak Hartawan, Bu Rosa.
Bahkan kecelakaannya Pak Hartawan pun saya nggak tahu.
Kamu jangan khawatir.
Saya percaya sama kamu.
Karena saya yakin kamu orang baik.
Terima kasih, Bu Rosa.
Jesse ini kelihatan baik dan rapuh.
Sepertinya dia tidak tahu apa-apa soal dendam Om Irfan.
Papa kamu lagi.
Jess. Di kantor.

Sekarang di kantor ya.
Saya, Mama, dan Andin mau bicara sama papa kamu.
Ma, boleh duluan gak? Aku mau bisa bicara sama Jessy sebentar aja.
Mau bicara apa lagi?
Sebentar aja kok.
Mas.
Jangan lama-lama ya.
Saya tunggu di mobil.
Aku pengen nanya sama kamu.
Kamu kenapa kemarin bohong sama aku, Jess?
Kau bilang kau pengen dikenalin sama Elsa.
Padahal kamu sahabatnya Elsa di Harapan Kasih.
Kaget ya Mbak tahu dari mana.
Bata udah Rafael.
Rafael kasih lihat foto kamu dan Neneng.
Mama pengen tahu alasan kamu apa.
Aku cuma disuruh sama papa.
Alasan dia apa?
Iya, Papa ingetin aku untuk gak ceritain soal Elsa ke Mbak Andin.
Karena pada waktu itu Elsa kan buronan, Mbak.
Papa takut kalau aku ceritain Elsa, sahabat aku ke Mbak Andin, Elsa jadi ketangkep sama polisi dan dia masuk penjara.
Makanya papa bilang untuk gak cerita-cerita sama Mbak Andin.
Aku bener-bener minta maaf ya, Mbak.
Sumpah gak ada yang pernah mau aku tutup tutupin dari Mbak Andin.
Aku nggak tahu, Mbak.
Aku cuma mau nolong papa aja.
makasih udah jujurnya
Ternyata Om Irfan yang suruh Jessy bohong.
Gak nyangka kok.
Ternyata Om Irfan gak sebaik yang aku pikir selama ini.
Rahasia apa lagi yang mungkin dia sembunyikan?
Coba cari sekeliling rumah.
Ini udah berapa kali Jesse hilang.
Awas ya kalau sampai gak ketemu.
Mana lagi sih kamu, Jess, Jess?
Pergi nggak bilang apa-apa sih.
Gak ada yang becus nih kerja di rumah.
Tadi katanya kamu dapat surat.
Apa jangan-jangan dia nemuin Mbak Rosa ya?
Ke ruangan saya sekarang.
Rena kok nggak ikut?
Rena harus istirahat dulu di rumah.
Nanti kalau ada waktu Mbak akan bawa Rena ke kamu ya untuk ketemu.
Aku masih gak nyangka deh.
Ternyata Mbak Andin itu istrinya Aldebaran.

Dulu sering ketemu sama Mas Al ya?
Di kantor Papa Hartawan.
Nggak terlalu sering sih, Mbak.
Tapi Aldebaran itu terkenal loh.
Kayak gak asik deh.
Dia kalau mau senyum tuh mahal banget.
Beda banget sama adiknya Roy.
Kalau nggak salah aku pernah baca berita tentang Roy.
Maaf, apa benar?
Berita itu benar.
Aku benar-benar turut berduka cita ya, Bu.
Kalian ke rumah keluarga Alfahri.
Cari tahu Jessica ada di sana apa enggak.
Kalau begitu kami berangkat sekarang, Bos.
Saya mau ke ruangannya Pak Irfan, Mbak.
Apa sudah ada janji dengan Pak Irfan?
Jika saya ingin bertemu dengan papa saya sendiri,
Apa perlu bikin janji dulu?
Oh, Mbak anaknya Pak Irfan.
Ya, saya Jessica Nabella Adicipta.
Maaf Mbak, saya nggak tahu.
Papa ada di dalam?
Mari Bu Rosa.
Bos, barusan aja Mbak Jessi datang.
Dan dia menuju ruangan bos.
Dia datang sama keluarga Alfahri dan Bu Andin, Bos.
Jesse, saya melihat kamu punya jiwa pemimpin yang sangat tinggi.
I think you'll be a great leader. Amin.
Makasih banyak, Bu Rosa.

terima kasih banyak bu rosa
terima kasih banyak bu rosa

insya allah elsa akan baik baik aja
insya allah elsa akan baik baik aja

karena sekarang dia sudah menjadi seorang ibu

Baik aja. Elsa yang
Lebih kuat dibanding Elsa yang dulu.
Karena sekarang dia sudah.
Jangan ngeluh, Elsa.
Hei, kamu yang berdiri.
Lihat tuh, di sini ilalangnya masih banyak.
Kamu bersihin sampai bersih.
Enggak, ini gak apa-apa kok.
Cuma luka kecil.
Sebentar lagi juga sembuh.
Nggak ada yang serius kok, Bu.
Kelihatannya ibu nggak apa-apa.
Hanya kecapean aja.
Gimana caranya ya?
Aku jangan keluar dari sini.
Sebelum Randy datang.
Tapi saya rasanya tuh badan gak enak gitu loh, Dok.
Apa ditensi aja deh, Dok?
Tadi kan sudah ditensi, Bu.
Semuanya normal kok, Bu.
Oh, sudah ditensi toh.
Iya, sudah tensi.
Jantung nih rasanya debar-debar gitu, Dok.
Terus sama ini nih kepala.
Ya udah, nanti untuk sakit kepalanya.
Saya bikinkan resep obat ya, Bu, ya.
Apa nggak bisa periksa darah sekalian gitu, Dok?
Maaf Bu, di sini alatnya nggak ada.
Kami nggak punya lab di sini.
Tapi kalau ibu mau cek darah,
Bisa saya kasih surat pengantar.
Oh gitu, Dok.
Yaudah kalau gitu dokter bisa minta tolong ya.
Bikin surat pengantarnya.
Sebentar ya, Bu, ya.
Ini surat pengantarnya, Bu.
Terima kasih ya, Dok.
Jadi ini aja, saya nggak diperiksa lagi.
Sudah, Bu, Ibu bisa langsung ke lab.
Ya udah kalau gitu, Dok.
Terima kasih ya.
Permisi, Bu.
Kalau gue mau iya.
Ini deh, aku harus.
Itu dia keluar.
Lumayan keadaannya.
Udah sehat kan?
Duh, ini saya disuruh tes lab.
Tapi di sini tuh nggak ada labnya.
Jadi kita harus step lab ini.
Kepala saya sudah sakit.
Ya udah itu nanti aja, Bu, ya.
Kita pulang dulu aja ya.
Pelan-pelan nih, Mas.
Randy ke mana yo?
Kok belum datang juga?
Aduh Mas, kepala saya sakit nih Mas.
Ibu nggak usah ribet nih.
Siapa yang ribet?
Udah saya gotong aja ya.
Pak, kaki saya juga lemes.
Cari tempat yang aman.
Akhirnya aku bebas.
Dan Randy datang tepat waktu.
Tenang aja.
Ada apa ini, Pak?
Mereka tolong dibawa ke kantor polisi ya, Pak.
Ibu ini udah diculik sama mereka.
Bro, makasih banyak ya udah bantuin kita.
Butuh bantuan, kasih tau aja lain kali.
Gue udah anggap seperti keluarga gue sendiri.
Mas Angga ini kakaknya Mbak Catherine ternyata jagoan juga ya.
Enggak lah tante, biasa aja.
atau bentar gak apa apa
Ya udah kalau gitu kita pergi ya.
Mau apa mereka ke sini sama Jesse?
Kamu kenapa sih pakai ada acara kabur segala?
Aku minta maaf ya, Pak.
Aku pergi dari rumah gak bilang-bilang papa dulu.
Jujur ya Bu, sebenarnya udah lama banget pengen ketemu.
Aku juga mau minta maaf sama papa kalau aku udah lancang bawa mereka ke sini tanpa izin papa.
Tapi Bu Rosa dan Aldebaran pengen ngomong sama papa.
Gak apa-apa ya, Pak.
Papa mau ya ngomong sama mereka.
Kita lurusin, Pak, semuanya biar mereka tuh gak salah paham sama kita.
Oke, Papa bicara sama mereka ya.
Tapi kamu tunggu di luar dulu.
Kenapa aku nggak boleh di sini? Kenapa aku harus di luar sih?
Ada hal-hal penting yang kamu gak perlu tahu.
Biar cukup papa aja yang ngobrol ya.
Itu yang kamu pengen kan?
Makasih ya.
Makasih ya, Pa.
Ya, tunggu keluar ya.
Kenapa sih papa suruh aku keluar?
Kan aku juga pengen denger ada apa.
Hal apa ya yang mau diomongin?
Gak usah repot-repot, Om.
Kami gak lama di sini.
Baiklah kalau begitu.
Ada yang bisa dibantu?
Pertama-tama saya mau minta maaf dulu karena sudah ganggu waktu kamu.
Kami datang dengan cara begini.
Ada yang ingin kami bicarakan, terutama saya.
Saya minta kita bicarakan dengan kepala dingin di sini.
Ada beberapa hal yang.
Maaf, ini perihal apa ya, Mbak?
Saya tahu kamu menaruh dendam kepada keluarga kami selama bertahun-tahun.
Adalah.
Saya sungguh-sungguh minta maaf atas nama suami saya yang sudah meninggal dunia.
Saya minta kemurahan hati kamu untuk memaafkan kesalahan suami saya.
Saya tahu suami saya salah karena meninggalkan kamu dan Sofia di lokasi kejadian tanpa bertanggung jawab.
Saya sungguh minta maaf.
Saya tahu kamu berpikir bahwa saya sudah menyuruh orang yang bernama Dennis untuk melecehkan Jessica.
Tapi saya memastikan kepada kamu.
bahwa saya akan mencari dia
Never, never ever did that.
Saya nggak mau dendam yang sudah terkubur selama bertahun-tahun ini semakin berlarut-larut, Irfan.

Tahu Irfan, kamu pasti berpikir saya menyuruh Dennis.
Akhirnya Mbak Rosa udah tahu sekarang kan.
Kalau begitu, bolehkah saya mendengar pembelaan langsung dari Mbak Rosa?
Mengenai kejadian pemerkosaan anak saya.
Saya tidak pernah menyuruh Dennis untuk melecehkan Jessica.
Saya perempuan, Irfan.
Saya cuma minta Dennis untuk background checking.
Karena anak saya yang nomor dua, Roy, pada waktu itu curiga.
Tentang keberadaan Jessica.
Di kantor almarhum suami saya.
Hanya itu yang saya minta untuk Dennis selidiki.
Tidak lebih, Irfan.
Mbak Rosa, alasan apa pun yang Mbak Rosa kemukakan pada saya.
Sekarang tidak dapat merubah kejadian.
Bahwa anak saya adalah korban pemerkosaan.